Ini Ustadz sama Pak D mau mengontrol semua keadaan pondok pesantren.
Supaya aman dan nyaman dulu ya.
Iya, Pak Ustadz.
mau kabur lagi kabur ya
Ya udah, Ustaz.
Ke mana kan kamar kamu?
Kamu di sini kenapa ke sana?
Saya mau toilet, Ustadz.
Mau pipis.
Aku punya berita bagus.
Tapi kenapa kamu mukanya kayak senang gitu?
Bukannya kamu sebel ya sama dia?
Bukannya kamu gak suka sama si Haikal?
Udah, kalian gak usah berisik.
Aku punya ide.
Buat ngerjain dia.
Setan mau ketan.
Punya saya. Ya Allah. Tapi saya mau baik hati, Pak De.
Bagi dong sedikit.
Jangan sedikit, Pak De.
Kalau sedikit kurang kenyang.
Saya bikin Pakde pakai tangan.
Pakde baca bismillah sebelum.
Eh, kata Pak Ustadz.
Kalau makan harus duduk.
Nggak boleh.
Kita kayak lagi bertamasa.
Jangan begitu.
Gitu dong.
Semuanya ada etikanya.
Kurang ke kiri, ke kiri.
Anda daripada gua.
Ini kan punya positif.
Bibir dikulum sama buaya.
Beli ikan salep.
Gabus campur kedondong.
Positi, ntar malam bikin saya mie rebus dong.
Paling enak pakai mentega.
Ada Markisa di rumahnya Ayah Jaja.
Pakde bisa aja.
Habis dua, terus tiga.
Iya.
Jadi kemarin itu aku ketemu sama anak jalanan.
Dia pelaut, sering berlayar.
Kamu kerja apa?
Om ini.
Pelaut yang berlayar di kapal itu.
Haikal mau berlayar.
Haikal mau jadi pelaut. Salah ternyata.
Sempurna permata indah.
Aduh. Hati yang mulia.
Iya, gitu ceritanya.
Tapi aku keren deh mau lulus.
Bukan kau.
Om Yudi hebat banget, Om.
Silat kek.
Ceritanya seru banget tuh tadi.
Haikal itu gak bisa dipercaya.
Itu pasti dia keluar mau kabur lagi, Pak De, udah pasti.
Baru kita tangkap.
Ide yang bagus. 200.
Ribu rupiah.
Kuat tinggal di pesantren itu keras.
Harus kuat Haikal. Itu konsekuensi harus.
Kamu pilih harus kuat. Ayo, mau ke mana? Aduh, Pakde, nggak kuat, Pakde. Harus.
Aduh, duh, badanku anget.
Bau pesing lagi ya.
Kan aku udah bilang sama Bibi suruh ngebelat, gak tahu.
Yaudah pipis deh.
Kamar mandi bersih bersih nanti.
Pak Ustadz anterin ya celananya ya.
Ya, tadi bukan mau kabur, mau pipi.
Ini celana gantinya, Kal.
Kamu jangan lama-lama, cepet ganti celananya.
Ini Ustadz sama Pak D.
Mau mengontrol semua keadaan pondok pesantren.
Supaya aman dan nyaman dulu ya.
Iya, Pak Ustadz.
Mau kabur lagi kamu ya? Aduh.
Pak Ade itu pakai HMB ya?
Apa tuh HMB?
Helm bau pesing.
Malah ketawa lagi.
Balik ke kamar.
Kamar.
Mana Pak Ustadz?
Kamar mandi bobo dalam bak.